Pengusaha Yusuf Hamka akhirnya bertemu dengan staf khusus Menteri Keuangan Yustinus Prastowo pada minggu kemarin.
Keduanya membahas soal kesalahpahaman terkait status Yusuf pada PT Citra Marga Nusaphala Persada.
Kami hari ini telah mengerti permasalahan masing-masing dan buat kami ya kita semua teman baik kok sebelumnya.
Jadi ya tolonglah kami nggak usah diadu-adu lagi ya, karena kami sudah saling mengerti dan saling memaafkan.
Kira-kira gitu ya Pak Pras.
Dan kami semua sepakat bahwa tidak ada yang salah dan tidak ada yang benar.
Semua manusia tidak luput dari rasa khilaf, tapi seperti filosofi orang Jawa ya Pak, menang ojo ngasorati.
Jadi yang penting kita hidup ke depan dengan baik dan kita saling dukung.
Akan jaga marwah Departemen Keuangan karena Departemen Keuangan adalah yang mengelola anggaran negara.
Dan soal tagihan saya ke Departemen Keuangan, ya udah saya serahkan kepada Allah aja, Pak.
Udah pokoknya dibayar alhamdulillah, nggak dibayar wa syukurillah, tapi mudah-mudahan saya percaya di zaman Pak Jokowi ini.
Beliau tuh akan memberikan keadilan, apalagi beliau sudah memerintahkan kepada Pak Mahfud.
Akan membayar tagihan-tagihan swasta kepada pemerintah.
Terima kasih Pak Yusuf memenuhi ajakan kami.
Kami sangat senang bisa silaturahmi lagi karena saya bersahabat lama dengan Pak Yusuf.
Sudah bertemu di banyak forum dan kami saling mendukung selama ini.
Maka kami juga ingin menegaskan sekali lagi.
Poin bahwa Pak Yusuf Hamka, CMNP, itu tidak terkait dengan urusan BLBI.
Sebagaimana kami sampaikan.
Tiga entitas yang terkait dengan hak tagih pemerintah itu tidak ada kaitan dengan CMNP dan Pak Yusuf Hamka.
Itu clear dan mudah-mudahan dipahami.
Jadi tidak perlu dipersoalkan, diperdebatkan lagi.
Sudah kami klarifikasi ke Pak Yusuf dan kami sangat menghormati dukungan bantuan selama ini ke pemerintah.
Dalam terutama soal kampanye pajak ini luar biasa dari Pak Yusuf dan perusahaan.
Jadi kami berharap setelah ini kita bisa kembali fokus bekerja.
Dan lebih produktif lagi, tidak ada hal yang perlu dipersoalkan di publik, begitu Pak Yusuf.